Cukup kan ya?
Kurang, dikit lagi, dikit lagi.
Kan jadi ngembang.
Ya seharian ini jadi Alma masak kue sama Bibi.
Modal beli bahannya nanti dibalikin ya.
Oh iya, Mama tenang aja.
Pokoknya nanti semua modal uangnya Ama balikin. It.
Dan jangan lupa.
Bagi-bagi keuntungannya, oke?
Nanti kuenya dibagi.
Kalau gitu Papa sama Mama berangkat dulu ya.
Kelihatannya lezat ya, Nan?
Siapa dulu yang bikin?
Non gitu ya.
Belum dibakar aja udah wangi.
Apa nanti sudah matang?
Kita mulai bakar sekarang.
Kita berhasil, Bi.
Ya, ini lagi.
Aku bagi minum ya.
Oh iya, ambil aja, ada di kulkas.
Eh, Al, ini pesanan aku udah jadi ya?
Oh iya, lo jangan lupa ya, ntar taruh inisial M di kuenya.
M. Emang buat siapa sih pakai huruf M segala?
Ya buat Marel.
bukan kak bambi
Bukan Kak Bambi.
Mama.
Gue pergi dulu ya.
Soalnya Mama udah nunggu tuh.
Mau ke Bandung.
Mati Al, kita kan satu komplek.
Aduh, aduh. Yaudah deh, aduh aku balik lagi.
Al, di rumahku ada oven. Mau?
Kok ada Marel?
Mau nggak? Ya udah kalau nggak mau.
Emang rumah kamu di mana?
Kompleknya 2 blok dari sini.
Main apaan? Mana ada basket mainnya satu tangan.
Yaudah, tunggu ya. Aku ambil adonannya.
Tumben bae lo.
Baik salah, jutek juga salah.
Nih, gue kasih tau ya, Alma tuh orangnya baik banget.
Asal jangan galak-galak aja. Ntar.
Mama kamu di rumah?
Aku di sini cuma sama bibi sama sopir.
Mama sama papa sibuk, kadang keluar kota, keluar negeri.
Kamu berani tinggal sendiri?
Sendiri gimana? Kan ada sopir sama bibi.
Jadi nggak? Aku bantu ya.
Oh, boleh banget. Aduh, Bi, ini kasih ke dia.
Terus tadi di mobil masih ada kotak-kotak sama cetakan kuenya.
Oh ya, sama aku mau lihat ovennya ya.
Kalau misalnya kurang gede boleh kan sampai sore?
Aku gak nyangka, kamu tuh cerewet banget ya.
Jadi kan bantunya?
Ya, rada nyesel sih nawarin bantuan.
Ya, nih buku kamu udah aku catetin semua.
Udah kamu catat semua?
Kurang, dikit lagi, dikit lagi. Cukup, cukup. Kan jadi ngembang. Oke. Al, aku bantuin ya. Boleh, nih nih. Kamu cuci.
Aja biar bersih. Meryl, pokoknya itu kue sama coklat.
Lucu ya. Unik. Ini kan inisial nama.
Aku. Apa jangan-jangan Allah suka ya sama aku? Aduh ini. Aduh, mana kuenya masih di rumah, Mer. Ah, kamu udah bangun? Iya, Ma, ini Ahmad telat bangun. Aduh, habis.
Kemarin sampai bikin kardus kemasan. Oh, Mama siapin baju.
Alma ya. Baju? Iya, hari ini tuh ulang tahun sekolah. Iya kan? Dan Alma tuh.
Jadi Alma harus ke rumah Meryl pakai ovennya Marel. Ya udah.

Ya udah berarti sekarang Alma mandi, Mama nyiapin baju sekolah Alma sama nanti, oh ya kue-kuenya Ma dimasukin ke tempatnya ya. Iya.
Ya. Oke. Mama dulu ya. Aduh, nah, Pak, pokoknya ini punya Jason ya, ini punya Tasya, ini punya Rumi. Labelnya jangan yang salah ya. Iya, Papa ngerti. Sekarang kamu cepat mandi sana.
Iya, apalagi yang itu tuh harus diawasin tuh.
Apaan sih? Orang cuma makan satu doang.
Sampai jumpa.